Kepolisian Resor Jakarta Barat masih menunggu hasil laboratorium forensik Mabes Polri.
Untuk mengetahui penyebab kebakaran di pemukiman Taman Kota Jakarta Barat.
Selain itu, polisi juga menelusuri unsur pidana dalam kebakaran.
Yang menewaskan dua orang warga dengan memeriksa 20 saksi.
Menurut Kapolres Jakarta Barat,
Tim Laboratorium Forensik Mabespori telah menyimpan beberapa barang bukti.
Yang kini sedang diteliti di Pusat Laboratorium Forensik Mabespori.
Penelitian dilakukan untuk mengetahui penyebab kebakaran.
Yang menghanguskan ratusan rumah warga.
Polisi juga akan menyelidiki apakah ada unsur pidana dalam kebakaran.
Yang menewaskan dua orang warga.
Penyebabnya, pada bulan Februari 2019.
Di kawasan Taman Sari telah terjadi kebakaran.
Yang disebabkan oleh warga yang dengan sengaja membakar rumah.
Hingga menghanguskan 200 rumah.
Selain meneliti barang bukti,
Polisi juga memeriksa 20 saksi yang diduga mengetahui.
Dan melihat awal terjadinya kebakaran.
Pada 29 Maret lalu. Berdasarkan keterangan saksi-saksi atau penyelidikan secara deduktif, kita dapatkan bahwa sumber api ada di salah satu rumah, ya, kemudian ini diawali dari blower dan lain sebagainya. Nah, saksi-saksi yang kita ambil adalah pada saat itu pertama kali melihat api, kemudian membantu menyiramkannya. Jadi.

Mengambil barang-barang yang ada di sana.
Kemudian saat ini sudah dibawa ke